Presiden Joko Widodo mengumpulkan para ekonom dan pengusaha di Istana Merdeka, Jakarta.
Dalam kesempatan ini.
Selain mendiskusikan kondisi ekonomi terkini dan tahun depan pastinya.
Presiden menyampaikan optimismenya terkait program tax amnesty.
Presiden menyampaikan optimismenya di hadapan 20 ekonom dan pengusaha Indonesia.
Yang diundang untuk berdiskusi dan makan siang.
Presiden menyebut hingga kemarin.
Angka deklarasi harta telah mencapai hampir Rp1.029 triliun.
Dan uang tebusan sebesar Rp33 triliun.
Tercatat lebih dari 90 ribu wajib pajak sudah mengikuti tax amnesty.
Presiden menilai ini sebagai bentuk kepercayaan masyarakat.
Kepada pemerintah untuk menjalankan program pengampunan pajak.
Saya sampai saat ini masih optimis dengan program ini.
Saya bukan berbicara angka, saya memang tidak pernah berbicara angka.
Tetapi yang paling penting menurut saya.
Trust dari masyarakat terhadap pemerintah itu kelihatan ada.
Kemudian mereka kepatuhan dan kesadaran membayar pajak mereka ini sekarang.
Saya lihat ada pergerakan yang sangat baik.
Dan sampai hari ini paling tidak tebusan kita sudah mencapai 33 lebih.
Dan sudah mengangkut mungkin lebih dari